Raja Keraton Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 menyampaikan pernyataan kepada masyarakat Yogyakarta tentang antisipasi virus corona.
Pernyataan serupa sebelumnya pernah dilakukan Sri Sultan saat bencana gempa Yogyakarta tahun 2006.
Sri Sultan mengatakan bahwa Daerah Istimewa Yogyakarta saat ini belum berstatus lockdown, namun calm down.
Sri Sultan berharap cara ini tetap bisa menekan merebaknya virus corona.
Di mana warga diminta menjaga jarak aman dan menghindari keramaian.
Bagi warga yang sakit, diminta untuk mengisolasi diri selama 14 hari.
Selain upaya ini, warga juga diminta untuk mendekatkan diri kepada Tuhan dan meningkatkan spiritualitas diri.
Sri Sultan menyampaikan pesannya dalam dua bahasa, yaitu bahasa Indonesia dan bahasa Jawa.
Penyampaian pesan dilakukan di kantor Gubernur Kepatihan karena selain sebagai raja,
Sri Sultan mengatakan harus tetap bekerja sebagai Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Daerah Istimewa Yogyakarta.
Belum menerapkan lockdown, melainkan countdown untuk menenangkan batin dan menguatkan kepercayaan diri.
Eling atas Sang Maha Pencipta dengan laku spiritual lampah ratri.
Mohon pengampunan dan pengayomannya.